Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Business dan sekarang kita akan pantau kembali persiapan.
Pembukaan perdagangan di Bursa Efek Indonesia.
9 waktu Indonesia Barat dan peluncuran IDX Visual Trading sebagai tanda peresmian pembukaan Bursa Efek Indonesia 2017. Dulu, Bang, ya. Kami silakan Bapak Jusuf Kalla didampingi Gubernur Bank Indonesia, Ketua Dewan Komisioner OJK, Menteri Keuangan, Kepala Eksekutif Pengawas Pasar Modal OJK, dan Direktur Utama Bursa Efek Indonesia. Ah, medium. Gue ambil close. Ini gue pandu pakai apa ya? Telepon aja apa? Saudara sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.
Pertama-tama saya ingin mengucapkan selamat tahun baru tahun 2021.
Hari ini tanggal 2, jadi kemarin.
Semoga.
Di tahun harapan yang akan datang Tuhan memberikan kita suatu situasi yang lebih baik.
Walaupun kita menyadari bahwa dunia.
Dalam lambatan, tapi seperti disampaikan tadi oleh Pak Mulyaman.
Kondisi tanah air memberikan harapan-harapan yang baik.
Itulah harapan itu hanyalah apabila kita bekerja bersama-sama dengan baik.
Kerja keras, perbaiki.
Dulu tidak yang baik.
Menjaga kepercayaan masyarakat.
Karena bursa ini adalah suatu lembaga yang mempertaruhkan kepercayaan masing-masing kepada pihak.
Dan itulah sekali lagi saya ingin menyampaikan pertama selamat.
Selamat kepada semuanya.
Kita saksikan bersama di big screen main hall.
Dan juga media lainnya.
Investor domestik per provinsi. IDX.
Yang akan dikembangkan.
Akan ditayangkan informasi seputar pasar modal secara online dan juga.
Indonesia is the fourth most populous nation in the world, with more
Than 250 million people. More than 50%
Below 40 years.
In their prime productive.
Years. They are increasing.
Be educated with growing disposable.

Gimana?
According to the World Bank, around 7 million people will join the ranks of the middle class each year.
Household consumption today accounts
ini telah menyebabkan kembang ke dalam beberapa peraturan yang mengembangkan
pada tahun dua ribu lima belas
Noodles were consumed in Indonesia.
Yeah. More than a million cars.
And over 6 million.

Jakarta's main airport serves
More than 60 million passengers annually.
Among the busiest in the world. There

And these numbers continue to grow. Tua soalnya nih, megang HP, megang WhatsApp.
Indonesia is now focused on major infrastructure development.
Over the next several years,
Indonesia is set to build 10,000 kilometers of toll.
35,000 megawatt of power.
Generating capacities and develop new airports and
Terminals, even as air travel services have now linked more than 200.
Cities across the archipelago.
telah mengembangkan lebih dari dua ratus kota di seluruh arkepelion
Robust investments and economic.
Development bode well for capital.
Market growth. Over the past decade,
The Indonesia Stock Exchange, or
DX has shown the high.
Absolute return on investments of all.
Major forces in Southeast.
Asia and against major world
Yeah, Ideas has launched a nation.
Nationwide campaign to encourage the public to build their savings in IDX listed.
This will attract domestic.
Investors to place their funds with
ini akan meningkatkan keuntungan pasar idx secara signifikan
Fueling it to grow further. From
Strength to strength. The Indonesia.
Stock Exchange, the best performing stock exchange for long.
Long-term investment.
This.

untuk perusahaan indonesia
Sambutan Menteri Keuangan Republik Indonesia. Menteri Keuangan ya.
Ibu Sri Mulyani Indrawati.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bagi kita semua.
Yang kami hormati.
Bapak Wakil Presiden Republik Indonesia.
Pak Jusuf Kalla.
Yang kami hormati.
Tom Niko, Ketua BKPM.
Ketua Dewan Komisioner.
Jika anggota Dewan Komisi.
dan pak omnipot
Yang lain.
Dari bursa efek.
Clearing penjaminan dan kustodian sentral.
Serta para anggota bursa, emiten.
Dan perusahaan publik.
Serta investor dan seluruh hadirin yang berbahagia.
Pertama-tama saya ingin menyampaikan.
Selamat tahun baru kepada seluruh hadirin.
Yang pada pagi hari ini.
Pakai suara.
dari tuhan yang mahu
Nikmat dan rahmat.
Dari Tuhan Yang Maha Esa.
dan yang masih memiliki keuntungan
Dan.
Membuka pasar modal.
Atau perdagangan Bursa Efek Indonesia.

2017.
Saya Juga kita buka biasa. Udah full ini, udah mentok.
Udah.
Banyak yang merah, saya mungkin masih mengharapkan.
Acara pembukaan pada hari ini.
Tentu tidak terlepas dari.
Semua memahami pentingnya.
Bursa dan peranannya.
Di dalam perekonomian Indonesia.
Kita semua memahami bahwa.
Untuk membangun perekonomian.
Agar menjadi suatu perekonomian.
Yang memiliki tingkat pemerataan.
Kemajuan yang dinikmati oleh masyarakat Indonesia.
Minta sorry head up, head up aja tuh.
Dan dengan adanya bursa.
Ini merupakan salah satu bentuk.
Menjembatani dan memfasilitasi.
Antara kebutuhan investasi.
Yang dibutuhkan oleh perekonomian.
Untuk terus maju tanpa menciptakan komplikasi.
Dari sisi makroekonomi.
Namun juga pada saat yang sama.
Bisa memberikan kesempatan.
Baik bagi para penabung atau pemilik modal.
Dengan para pelaku usaha atau perusahaan.
Yang membutuhkan dana untuk ekspansi dan investasi.
Dari sisi perekonomian,
Atau dari sisi perkembangan bursa.
Tentu tidak bisa dilepaskan.
Dari pergerakan maupun perkembangan ekonomi secara umum.
Oleh karena itu kita selalu memperhatikan.
Bagaimana kondisi bursa bisa merefleksikan juga.
Kondisi perekonomian secara keseluruhan.
Secara akurat, secara kredibel, dan secara seimbang.
Perekonomian Indonesia selama 5 tahun terakhir.
Memiliki kinerja.
Cukup baik.
Tentu saja relatif dibandingkan negara-negara lain.
Kita tidak melihat kinerja sebagai satu indikator yang sifatnya absolut.
Kondisi perekonomian dunia memang masih belum cukup menguntungkan.
Masih banyak ketidakpastian, apakah itu berasal dari geopolitik.
Ataupun dari arah kebijakan.
Serta kondisi dari perekonomian di negara-negara yang relatif maju.
Yang selama ini diandalkan menjadi motor.
Penggerak ekonomi dunia.
Oleh karena itu, bagi Indonesia,
Kondisi eksternal yang masih menyimpan ketidakpastian harus direspons.
Dengan terus melihat apakah kondisi domestik bisa terus diperkuat.
Untuk bisa menyeimbangkan atau menetralisir ketidakpastian dari dunia luar.
Kalau dilihat dari sumber pertumbuhan ekonomi,
Maka.
Untuk bisa memicu faktor domestik.
Kita akan mencoba untuk meningkatkan peranan investasi.
Dan tidak hanya tergantung dari consumption maupun dari sisi belanja pemerintah.
Sebentar lagi nanti kami akan menyampaikan press release.
Untuk realisasi APBN.
Dan itu tentu akan menjadi salah satu faktor bekal yang penting.
Untuk kita menjaga tahun 2017.
Namun pesan yang sangat penting adalah.
Komposisi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Di dalam menghadapi ketidakpastian global.
Maka kita harus memperkuat sumber domestik.
Dan dalam hal ini peranan investasi menjadi sangat penting.
Tidak hanya tergantung kepada consumption growth.
Meskipun consumption growth tetap harus kita jaga dari sisi daya beli masyarakat.
Oleh karena itu, pemerintah akan terus melakukan.
Berbagai kebijakan untuk memperbaiki iklim investasi.
Apakah itu berasal dari 14 paket kebijakan dan implementasinya yang penting?
Investasi di bidang infrastruktur.
Serta berbagai macam kebijakan untuk memacu interkoneksi.
Dan connectivity antar daerah di Indonesia.
Karena potensi pertumbuhan ekonomi di Indonesia di berbagai daerah.
Masih sangat bisa ditingkatkan.
Momentum pertumbuhan ekonomi ini tentu akan perlu untuk didukung oleh pasar modal Indonesia.
Saya senang bahwa beberapa hari yang lalu.
Bursa Efek Indonesia ditutup sebagai second best.
Disampaikan oleh Ketua Dewan Komisioner OJK.
Pertumbuhan ini tentu lebih tinggi dari pertumbuhan credit growth.
Maupun pertumbuhan ekonomi secara umum.
Saya sangat mengharapkan seluruh pelaku pasar bursa.
Terus melakukan perbaikan di dalam kinerja.
Tidak hanya dari sisi market kapitalisasi.
Namun juga dari sisi berapa jumlah perusahaan yang bisa masuk bursa.
Terus terang saya mencatat pada hari ini bahwa.
Tahun 2016 tercatat sebanyak 540 emiten saham.
Ini meningkat sebanyak dari tahun 2015 sebanyak 500.
Yaitu hanya 16 emiten baru.
Ini terendah dalam 7 tahun terakhir.
Tentu kita perlu untuk melakukan refleksi.
Karena kalau market kapitalisasi meningkat sangat tajam.
Dengan jumlah hanya capital.
Playernya atau perusahaan yang sangat sedikit.
Maka itu bukan merupakan indikator yang sehat dan membanggakan.
Kita mengharapkan market kapitalisasi meningkat.
Karena juga jumlah perusahaan yang masuk bursa.
Juga meningkat cukup banyak.
Dan oleh karena itu kita akan memacu terus-menerus.
Perusahaan untuk bisa melihat bahwa masuk bursa.
Adalah hal yang tidak hanya menguntungkan bagi perusahaan.
Tapi juga bagi masyarakat secara umum.
Perusahaan yang dimiliki publik merupakan.
Aset negara keseluruhan.
Dan ini adalah sesuatu prinsip yang harus dibangun bersama.
Karena ini berarti bahwa perusahaan itu.
Di dalam dia menjalankan governance tata kelola.
Dia mewakili aspirasi seluruh masyarakat Indonesia.
Dan waktu dia melakukan usahanya untuk mendapatkan keuntungan.
Dia berarti juga menguntungkan seluruh masyarakat Indonesia.
Rasa memiliki ini begitu sangat berharga.
Tidak hanya bagi Indonesia.
Di seluruh dunia kita sudah melihat tren.
Bahwa kalau capital market tidak bisa connect dengan masyarakat umum.
Maka persepsi ataupun realitas terhadap disparity atau kesenjangan itu.
Akan menjadi salah satu musuh yang harus ditangani oleh kita semua.
Saya mengharapkan bahwa salah seluruh pelaku.
Apakah ini emiten, SA.
Ako.
Maupun dari OJK.
Untuk bersama-sama untuk melakukan upaya.
Meningkatkan rasa memiliki masyarakat Indonesia.
Terhadap bursa capital market di Indonesia.
Sehingga dia menjadi wahana untuk terjadinya demokratisasi.
Dari perekonomian Indonesia.
Dia tidak harus menjadi salah satu bentuk yang sifatnya eksklusif.
Hanya sedikit orang atau sedikit perusahaan yang bisa menikmati.
Ini membutuhkan kerja keras kita semua.
Pemerintah akan terus melakukan berbagai upaya untuk mendukung itu.
Kami akan siap untuk melakukan apakah itu dari sisi persiapan kondisi perekonomian.
Sehingga para pelaku dan perusahaan-perusahaan di Indonesia bisa makin maju.
Tidak hanya mendapatkan untung.
Tapi juga berkontribusi terhadap pembangunan.
Tapi juga kita akan melakukan berbagai policy.
Untuk bisa menciptakan dorongan.
Agar masuk bursa adalah sesuatu yang mudah.
Dan bukan merupakan sesuatu yang sifatnya eksklusif.
Masuk bursa adalah sesuatu yang sifatnya inklusif.
Yang bisa dilakukan oleh semua perusahaan besar.
Basisnya di Jakarta maupun di daerah.
Kami mengharapkan hal itu bisa direalisir pada tahun 2017.
Terutama dari sisi Kementerian Keuangan.
Kami akan terus menjaga agar APBN menjadi instrumen.
Yang menciptakan kepercayaan dan memiliki kredibilitas.
Sehingga dia bisa membantu terciptanya.
Lingkungan yang baik bagi perekonomian Indonesia.
Kita juga akan siap untuk melakukan baik dari sisi penerimaan.
Maupun belanja negara.
Untuk bisa mendukung seluruh pelaku usaha di Indonesia.
Sehingga mereka bisa mendapatkan manfaat.
Bagi pergerakan dalam pergerakan perekonomian Indonesia.
Kita akan terus fokus untuk menjaga tahun 2017.
Mengingat ketidakpastian global yang masih terjadi.
Dengan terus memfokuskan kepada perkuatan fundamental di Indonesia.
Dari sisi APBN.
Berarti kita akan memperkuat dari sisi penerimaan negara.
Baik dari pajak maupun non pajak.
Dan juga dari sisi belanja agar menjadi lebih efektif.
Sehingga bisa menjawab berbagai persoalan ekonomi Indonesia.
Tidak hanya dari sisi pertumbuhan ekonomi.
Namun juga dari sisi pengurangan kemiskinan.
Pengurangan kesenjangan dan penciptaan kesempatan kerja.
Sekali lagi saya ingin menyampaikan selamat kepada seluruh pelaku bursa.
Bursa Efek Indonesia untuk tahun 2017.
Agar bekerja keras, lebih keras lagi, lebih baik lagi.
Sehingga kita bisa mewujudkan.
Cita-cita Indonesia.
Yaitu tercapainya masyarakat adil dan makmur.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu yang kami hormati,
Perlu kami sampaikan bahwa sepanjang tahun 2016.
Bursa Efek Indonesia mencatatkan berbagai pencapaian tertinggi.
Berdasarkan nilai return.
Bursa Efek Indonesia mencapai posisi kelima di antara bursa dunia.
Posisi kedua di antara bursa-bursa Asia Pasifik.
Dan posisi pertama di antara bursa-bursa dunia.
Dalam jangka waktu 10 tahun ke belakang.
Kita beri tepuk tangan untuk Bursa Efek Indonesia.
Kini sampailah kita pada sambutan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dilanjutkan dengan dialog bersama para pelaku pasar modal.
Mari kita sambut Bapak Jusuf Kalla.